Kita ke informasi berikutnya, siswa SMP Muhammadiyah 5 Surabaya bersama siswa dari Thailand mengadakan pembelajaran di luar kelas.
Mereka menggambar di atas tempat sampah sebagai media berekreasi.
Ya, tentu saja kegiatan belajar ini bertujuan untuk menanamkan kepedulian terhadap kebersihan lingkungan.
Puluhan siswa dari SMP Muhammadiyah 5 Surabaya dan SMP Rayong, Thailand ini menggambar dengan menggunakan media tempat sampah.
Para siswa antusias menggoreskan tinta di atas tempat sampah dengan beragam bentuk seperti bunga, daun, dan bumi.
Diharapkan tempat sampah yang mereka gambar dapat menyampaikan pesan sosial kepada warga tentang pentingnya menjaga lingkungan.
Kegiatan menggambar tong sampah yang nanti jadinya kreatif tentang Ecoyoks.
EQX itu pemanasan global.
Jadi kita itu disuruh untuk melindungi bumi.
Dengan ya seperti ini. Dengan cara mengingatkan teman-teman yang di sekolah, di seluruh dunia, mari kita bikin penghijauan.
Kemudian kita amankan air dan kita buang sampah pada tempatnya.
Karena itu berhubungan sekali dengan pemanasan global yang begitu luar biasa.
Para siswa dari Thailand ini berada di Surabaya dalam rangka pertukaran pelajar.
Selain melukis dengan tema lingkungan, para siswa dari Thailand ini nantinya juga akan belajar memasak hingga mengenal kebudayaan Indonesia.